Dan aku sih pasti datang datang, cuman kayaknya aku biasa aja.
Karena aku gak suka mama sama papa saingan.
Iya ya, kesannya jadi kayak kontes cari mantu aja.
Ini rusak ya.
Ininya nggak keluar anginnya.
Oh.
Saya akan menilai soalnya sekarang.
Jadi kalian tunggu sebentar.
Jangan ada yang bercanda.
Mengingat, menimbang, dan memikirkan.
Nilai tertinggi jatuh pada nilai 100, yaitu Boy.
Dan 70 Ian.
Bukan gua yang di bawah, Boy.
Pak, Bapak salah ngecek kali, Pak.
Masa iya dapat 70, Pak?
Ini sirik nih.
Hidup itu harus berakal.
Itu namanya bawaan orang sukses.
Berarti gue udah pinter, Kal.
Karena nilai tertinggi di kelas ini.
Dan nilai terendah.
Hidup berakal, mati beriman ya?
Yang penting gue gak dapet merah.
Sengaja gue dapet ponton 70 juga.
Eh, kantin ya, gue lapar.
Gue traktir lo semua.
Tumben banget lo ya, dapet 70 ya.
Padahal gue lagi males mikir, Kal.
Tapi gue bisa dapet.
Lagi males mikirnya dapet 70.
Gue tadi jawabnya salah-salah.
Lagi beruntung aja.
Eh, orang pinter kayak Boy juga kalahnya sama orang hoki.
Yaudah, kalau gitu kalian duluan aja, gue mau nyari Reva dulu soalnya.
Nggak bareng kita ke kantin nih?
Mau senam sekalian gak nih?
Males kalau lo yang pesen.
Si Boy udah cerita belum? Yang kemarin katanya dia di foto-foto itu sama cewek.
Oh iya, dia udah cerita.
Terus dia udah jelasin ke gue kok semuanya.
Kalau ternyata itu cuma model yang dia baru ketemu juga.
Itu model di tempat kerja mamanya.
Dan dia diminta tolong sama mamanya buat jadi model cowoknya.
Boy di foto sama cewek gitu.
Ya, gue rasa sih gak apa-apa lah.
Itu kan tuntutan pekerjaan.
Reva, sumpah ya.
Kalau gue nih jadi lo nih ya.
Ian yang kayak gitu.
Udah gue bejek-bejek.
Terus gue ambekin ya.
Sampai dia minta maaf sama gue.
Sampai dia nangis nangis.
Ya itu kan lo, Mel.
Kalau gue beda.
Sekarang Reva tuh udah gak kayak dulu lagi ya.
Salut gue sama dia.
Kamu udah masuk kelas ya?
Ini lagi jam istirahat sih, Om.
Om boleh ganggu sebentar nggak?
Gak apa-apa kok, Om.
Om ini mengundang kamu ke acara anniversary pernikahan Om sama Tante.
Boleh, Om, boleh.
Ya, makasih ya Om buat undangannya.
Oke kalau gitu, sampai ketemu hari Minggu ya.
Makasih, Om, makasih.
Siapa tuh, Ref?
Kenapa kok dia nelfon lo? Kenapa, kenapa?
Ya, jadi bokapnya Boy itu ngundang gue buat datang ke acara anniversary pernikahan dia sama mamanya Boy.
Udah direstuin dong sama ortunya Boy.
Sampai lo diajakin ke
sampai lo diajakin ke acara
Kalau sama papanya sih udah deh kayaknya.
Papanya emang baik banget sih.
Cuma kalau mamanya kayaknya belum deh.
Ya udah jangan pesimis gitu dong, Re.
Pokoknya sekarang kita semua berdoa.
Ya Allah, semoga Reva sama Boy direstuin sama mamanya juga.
Bagus kan kalau direstuin?
Ya, gue mau ke kantin aja.
Daripada nanti Bel masuk, terus gue di kelas pingsan.
eh gue juga lapar
Eh, gue juga lapar. Gue juga.
Bantuin.
Mereka sengaja ninggalin kita buat berduaan di sini.
Jadi, papa aku tuh tadi barusan telepon kamu dan ngundang kamu.
Papa kamu tadi langsung hubungin aku.
Cuma anehnya kenapa papa kamu nggak suruh.
Kamu aja ya buat nyampein ke aku kan sama aja.
Sampai harus papa kamu loh yang nelfon aku.
Aku jadi gak enak.
Sebenarnya sih aku nggak setuju soal ini.
Nggak setuju karena papa kamu undang aku.
Aku sih setuju banget kalau papa aku ngundang kamu.
Cuman motivasi ngundang kamu itu yang aku gak suka.
Papa aku tuh rencana mau ngenalin kamu ke kerabat kerabat papa aku.
Dan saudara-saudara papaku.
Sebagai gadis pilihan papa.
Dan mama juga sama.
Mama bakalan bawa cewek pilihan mama juga.
Jujur aja ya, aku tuh gak suka kayak gitu.
Dan aku sih pasti datang datang.
Karena aku gak suka mama sama papa saingan.
Kesannya jadi kayak kontes cari mantu aja ya.
Ininya nggak keluar anginnya. Oh. Duh, duh. Woi, pasukan naon dia ya?
Rama suruh keluar. Eh, mun ngomong nu sopan euy anak muda. Sia teh kolot-kolot. Oh, Teu sakola pisan sia teh. Eh, bro, bro, ya. Tahu akhlak sedikit ya.
Orang itu salam heula. Tenang. Gue mau bikin perhitungan. Apa? Bikin perhitungan? Hah? Mau belajar matematika di sini? Kurang ajar. Oh. Tunggu. Biar gua aja. Dong, wanian saya teh. Lawan dong. Serang dong. Ayo. Heula atuh. Apa? Maju. Dong. Hadir sih eta. Kalian bilangin sama Abah.
Kalau nggak suka sama perlakuan gue atau mau balas dendam.